Bersiaplah untuk menyambut generasi baru televisi di rumah Anda.
Tidak hanya lebih tipis atau menghadirkan konsep smart TV yang terintegrasi dengan internet.
Kali ini, generasi baru televisi hadir dengan teknologi OLED.
Salah satunya TV LG OLED ini.
OLED atau Organic Light Emitting Diodes adalah istilah teknologi semikonduktor pemancar cahaya yang terbuat dari lapisan organik.
Layar OLED bekerja dengan memberikan aliran listrik pada material untuk warna tertentu.
Warna TV terlihat lebih tajam dengan warna hitam yang benar-benar gelap.
Berbeda dengan berbagai teknologi televisi sebelumnya.
TV OLED tak memerlukan rangkaian lampu LED.
Pencahayaan belakang.
Absennya pencahayaan belakang ini secara signifikan memangkas ketebalan TV keseluruhan.
Layarnya sangat tipis, setipis tiga kartu kredit yang digabungkan jadi satu.
Teknologi OLED meningkatkan kemampuan TV untuk menghasilkan detail gambar dalam warna warni lebih dramatis.
Dalam pencahayaan minim pun, OLED mampu mencapai kontras rasio tinggi ketimbang panel LED.
OLED dapat menghasilkan warna hitam dengan tingkat kepekatan yang sangat dalam.
Menghasilkan warna-warna yang lain lebih kontras, lebih menonjol. Sedangkan warna hitam yang sangat
Pekat itu kita sebut dengan sebutan Perfect Black, yang di mana cuma LG yang memiliki teknologi.
Tersebut. Setiap tahunnya LG mengikuti acara tahunan di Amerika Serikat, yaitu Consumer.
Electronic Show Award, di mana kita biasanya menyebutnya dengan CES. Dan TV OLED LG mendapatkan
Penghargaan sebagai TV terbaik di dunia. Tidak hanya dimanjakan dengan ketajaman gambar, TV ini juga
Memiliki sistem suara dari brand produsen perangkat audio terkenal Harman Kardon. Sehingga
Suara yang dihasilkan pun lebih jernih dan berkualitas. Saat menikmati TV ini, impresi.
Pertama yang timbul adalah ketajaman warna yang begitu terasa. Cahaya lampu yang berada.
Di dalam ruangan.
Tidak mempengaruhi ketajaman gambar. Selain itu, kontras pada warna gelap dan warna hitam menunjukkan.
Intensitas yang signifikan. TV ini adalah TV pintar sehingga kita bisa menikmati berbagai hiburan yang
Ada di YouTube atau Netflix. Launcher pada TV ini juga didesain lebih mudah disesuaikan dengan.
Keinginan kita. Berbagai menu pilihan TV, portal berita online, YouTube, hingga situs favorit dapat.
Diatur secara mudah.
Sedangkan navigasi melalui remote digunakan layaknya mouse pada komputer.
Teknologi TV tiga dimensi juga telah disematkan pada TV OLED, melengkapi kecanggihan fitur lain yang telah.
Tersedia. Bagi peminat TV ini, kami sarankan untuk menjaga jarak saat menonton. TV yang kami uji coba.
Berukuran 65 inci. Dan agar bisa melihat TV secara keseluruhan, jarak yang disarankan adalah lebih dari 2.
Dibanderol sekitar 90 juta rupiah, TV ini menghadirkan pengalaman menonton televisi baru dengan ketajaman.
Warna di atas rata-rata.